Salah satu cabang olahraga yang sudah mulai dipertandingkan di PON Papua adalah tenis lapangan.
Cabor tenis akan memperebutkan dua medali emas dari nomor beregu.
Serta 5 medali emas dari nomor perorangan.
Lapangan tenis kantor Wali Kota Jayapura menjadi venue pertandingan cabur tenis pada PON ke-20 di Papua kali ini.
Berlangsung sejak tanggal 26 September hingga 7 Oktober mendatang.
Cabur tenis saat ini masih mempertandingkan babak penyisian.
Berbeda dengan gelaran dua PON sebelumnya, di PON kali ini cabor tenis tidak memberlakukan batasan umur bagi pemain yang akan tampil.

Klasemen perolehan medali di PON ke-20 di Papua ini, kontingen tuan rumah Papua masih memimpin dengan perolehan 9 emas, 1 perak dan 2 perunggu. Sementara kontingen DKI Jakarta berada di peringkat kedua dengan raihan 3 emas, 2 perak dan 5 perunggu, Rifana. Ya, Erlangga, bagaimana persiapan jelang upacara pembukaan PON ke-20 Papua 2 Oktober mendatang? Apakah segala persiapan sudah selesai dilakukan? Ya, kalau kita bicara mengenai bagaimana persiapan upacara pembukaan PON, memang rencananya upacara pembukaan PON ini akan berlangsung pada tanggal 2 Oktober mendatang. Di mana dalam upacara pembukaan PON ini rencananya juga akan dihadiri oleh Presiden Indonesia Joko Widodo. Dan menurut informasi yang beredar, upacara pembukaan PON kali ini memang akan berlangsung meriah, tapi tidak seglamor mungkin kalau kita bandingkan di upacara pembukaan Asian Games yang lalu.
Karena seperti kita ketahui memang saat ini Indonesia masih belum benar-benar lepas dari pandemi COVID-19 yang melanda.
Namun hal tersebut tidak mengurangi kemeriahan karena dari informasi yang saya dapatkan.
Upacara pembukaan PON ini juga akan diwarnai dengan pesta kembang api yang tentunya akan memeriahkan upacara pembukaan PON ke-20 di Papua kali ini.
Dan untuk soal pengamanan ini juga Kapolri sudah berulang kali menyebutkan dan juga Gubernur Papua akan menjamin keamanan saat berlangsungnya upacara pembukaan PON ke-20 di Papua.
Dan sebagai informasi tambahan, pada upacara pembukaan PON nanti di Stadion Lukas NMB akan diberlakukan tiga akses pintu masuk.
Di mana pintu masuk utama hanya dikhususkan untuk tamu-tamu VIP dan VVIP.
Sementara untuk warga ataupun atlet dapat menggunakan pintu.
Di sisi kiri dan sisi kanan stadion.
Dan informasinya juga rencananya tadi sempat beredar informasi bahwa Panglima TNI dan Kapolri juga akan meninjau langsung ke Stadion Lukas Enembe pada sore hari atau malam nanti waktu Indonesia Timur, Rifana.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji atas laporan komprehensif Anda. Selamat bertugas kembali.